Indonesia menang secara mutlak dalam kasus sengketa tambang melawan perusahaan tambang batubara asal Inggris Churchill Mining PLC dengan anak perusahaannya Planet Mining Pty Ltd.
Kemenangan ini diperoleh Indonesia pada peradilan arbitrase internasional di International Center for Settlement of Investment Disputes atau ICSID.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Republik Indonesia Yasonna Laoly menyampaikan secara langsung hasil yang diperoleh Indonesia pada peradilan hukum internasional tersebut.
Indonesia sebenarnya sudah memenangkan perkara ini di akhir 2016, namun Maret 2017 Churchill Mining mengajukan permohonan pembatalan putusan atau annulment of the award.
Kasus sengketa tambang antara pemerintah Republik Indonesia dengan perusahaan asing ini bermula dari pencabutan izin eksplorasi tambang batubara.
Oleh pemerintah Kabupaten.

Pencabutan tersebut dilakukan setelah ditemukan 30 lebih dokumen izin pertambangan palsu dari pihak penambang.
Dari selesainya kasus ini, pemerintah Indonesia akan mendapatkan penggantian biaya perkara sebesar 9,4 juta dolar Amerika atau sekitar 133 miliar rupiah dari pihak penggugat.
Namun demikian, pemerintah belum bisa memastikan kapan bisa menerima uang dari pihak Churchill Mining tersebut.
Sebagai tambahan informasi,
ICSID adalah sebuah lembaga internasional yang menangani perkara lewat jalur arbitrase yang berada di bawah naungan Bank Dunia.
Kita dapat award, ya, dapat denda dari mereka, mereka yang harus bayar sekitar 109,4 juta dolar, sekitar 140 miliar lebih. Ini akan kita tagih nanti. Ya, kita akan tagih dan kita akan trace di mana aset-aset mereka.